Setelah memastikan batal membangun venue di kawasan Monumen Nasional,
Lima lokasi telah ditentukan sebagai alternatif ajang balapan Formula E.
Pembangunan venue untuk ajang Formula E di Jakarta masih dalam tahap perencanaan.
Usai kunjungan tim Formula E yang akan dilakukan pada Oktober ini,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta baru akan menentukan titik pembangunan.
Dengan melihat keamanan dan seluruh kebutuhan ajang Formula E.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku
Ada dua lokasi, di antaranya Pantai Maju Bersama di Pulau Reklamasi dan kawasan Senayan, Jakarta.
Kapan Pak rencana peninjauan dari Formula E, Pak? Ya, insya Allah bulan ini ya. Ya di Monas itu kan ring 1 ya, jadi dari ke pemerintah pusat belum memungkinkan di situ ya. Kita mencoba untuk mengerti dan memahami ya. Untuk itu maka kita cari alternatif tempat lain. Seperti tadi ada 5 pilihan alternatif yang belum bisa saya sampaikan pada saat ini, nanti pada